Kita ke informasi selanjutnya terkait dengan bagaimana update terkini terkait dengan perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia, khususnya di Jakarta.
Jumlah pasien yang terpapar COVID-19 di RSDC Wisma Atlet Kemayoran menunjukkan penurunan dikarenakan adanya PPKM secara mikro.
Ya, dengan pemberlakuan atau diberlakukannya penerapan pembatasan kegiatan masyarakat secara mikro atau PPKM Mikro,
Ternyata berpengaruh positif terhadap berkurangnya jumlah pasien yang dirawat di RSDC Wisma Atlet Kemayoran.
Per 13 Februari 2021 terdapat 3.458 kasus aktif COVID-19 dan terdapat 63 pasien yang meninggal dunia.
Dari grafis perbandingan pasien masuk dan keluar RSDC Wisma Atlet Kemayoran terjadi pelonjakan 796 pasien masuk di tanggal 24 Januari 2000.
Namun pada 1 hingga 13 Februari 2021 terlihat kurva landai, di mana jumlah pasien yang masuk stagnan di angka 200 hingga 300 pasien. Kesembuhan ini semakin meningkat. Hampir tiap hari ini tingkat kesembuhan di atas 300 orang. Pengaruh juga.
Pada tingkat kesembuhan. Ini pengaruh diberlakukannya PPKM berskala mikro ini rupanya efektif sekali.